Bitum ya? Bukan, Bu Ersa. Sama aja lah. Bapak di mana? Bapak di kamar, Mbak. Lagi tidur, katanya nggak bisa diganggu.
Mbak, udah dulu ya.
Yaudah, makasih ya.
Kenapa jadi ribet gini sih keadaannya?
Kenapa kakak mesti mojokin gue segala sih?
Masa gue disuruh pilih antara Julie atau keluarga?
Ya nggak bisa lah.
Gue sayang sama mereka semua.
apa yang harus aku lakukan julie
Apa yang
gak usah terlalu kau pikirin ya
Kamu harus tenang-tenang, sayang. Nggak usah terlalu kamu pikirin ya.
Semuanya akan baik-baik aja gimana, Julie?
Perusahaan belum digabungin semua udah kacau balau kayak gini.
Masa aku disuruh milih antara
Kamu atau keluarga.
Itu kan sama aja kayak aku disuruh milih mendingan kehilangan mata kiri atau kanan.
Yang nyuruh kamu milih itu siapa, Mil?
Karena ini bukan tentang aku dan juga bukan tentang kamu.
Ini tentang kita semua, Mil.
Karena sebentar lagi keluarga kita akan segera bersatu.
Tapi kamu tadi dengar kan pendapat Kak Diandra?
Gak ada masalah yang gak ada jalan keluarnya, sayang.
Niat aku tuh baik.
Untuk membantu fashionista.
Bukan untuk merampasnya.
Ya mudah-mudahan nanti Kak Diandra bisa ngerti nanti.
Kalaupun aku harus merelakan JE supaya aku bisa ikut ke mana pun kamu pergi, Mil.
Buat aku gak masalah kok.
Dan kalau kamu minta aku untuk melepaskan JE demi Papa Prayoga dan juga Kak Diandra.
Aku akan melakukannya tanpa ragu.
Karena buat aku yang terpenting adalah kamu, Mil.
Kalau aku sih juga pengen kalau kakak tuh bisa ngertiin posisi kita berdua.
Aku pengen kakak tuh mikir positif aja.
Aku sih sama kayak kamu. Aku juga gak peduli sama yang lain.
Aku peduli sama kamu doang.
Iya, aku percaya kok. Yuk, sekarang kamu ikut aku. Oke?
Udah, nggak usah dipijat lagi.
Gak apa-apa kok, Pak. Biar Bapak cepat sembuh, biar nggak pusing.
Gimana, Pak? Enak pijitannya?
Pak, kalau nanti Bapak pulang kampung, aku boleh ikut ya?
Ya, aku dengar anak Bapak, Juli ya. Katanya Juli sebentar lagi mau menikah.
Iya benar. Juli sama Milo mau menikah. Terus kenapa?
Ya enggak, soalnya ya biasanya kan kalau orang udah menikah gitu nanti kan dia akhirnya pindah tinggal ke rumah suaminya.
Terus nanti kalau begitu Bapak sendirian dong di rumah.
Terus kalau bapaknya sendirian, nanti siapa yang jagain?
Udah gitu rumah sebesar ini pasti suatu saat akan dijual juga kan, Pak?
Iya, Pak. Alia juga tahu kalau Juli itu baik banget. Buktinya aku masih boleh tinggal di sini.
Padahal ada orang yang mau jahatin aku di sini.

Enggak, aku bukan takut akunya, tapi aku takut kalau kamu jatuh. Aku nggak rela.
Mil, kok kamu diem aja? Ayo dong, Mil, teriak!
Mil, keluarin semua ganjelan di hati kamu, Mil. Ayo teriak! Oh iya, tadi aku
Mereka semuanya dimasukin ke situ.
Itu karena anak-anaknya itu udah terlalu sibuk ngurusin.
Sama orang tuanya.
Tapi suatu saat.
Juli pasti kayak gitu.
Dia pasti sibuk banget sama kerjaan dia.
Terus dia harus melayani suaminya.
Pasti Bapak bakal kesepian.
Dan Julie bakal jarang banget.
Datang ke sini untuk menjenguk Bapak.
Alia boleh tinggal di sini ya.
Biar Alia bisa jagain Bapak.
Bapak mau ke mana?
Bapak mau istirahat.
Kena juga lupa uban.
Lega kan habis teriak?
Ya, lumayan sih.
Lumayan lega deh.
Meskipun semua orang tadi ngeliatin kayak kesannya aku orang gila.
Ya bodo amat, yang penting kan stres kamu hilang.
Kamu itu emang paling pinter bikin aku senang, tau gak?
Makanya aku udah gak sabar pengen cepet-cepet nikah sama kamu.
Supaya setiap pagi aku bisa melihat muka kamu ketika aku bangun tidur.
Dan itu selama seumur hidup.
Walaupun nanti aku keriput dan jelek.
Walaupun nanti kamu jelek, keriput, peot, ngiler waktu tidur dan semuanya deh.
Karena aku mencintai kamu itu bukan karena kecantikan kamu.
tapi karena kamu bukan orang yang bisa mencintai kamu
Jadi
Di.
Kamu tuh kenapa sih?
Ya cerita dong sama Mama, ada apa?
Apalagi kalau bukan Milo yang sekarang udah jadi budaknya Julie.
Aku gak butuh adik.
Yang melakukan apa aja buat Julie.
Sampai ngorbanin keluarga, Ma.
Maksud kamu apa sih, Di?
Dia lebih membela Juli, gitu?
Tadi waktu meeting nego soal mekanisme merger sama perusahaan JE,
Mama tahu apa yang terjadi?
Dia mati-matian bela perusahaan JE.
Harusnya dia bela aku dong, Ma.
Dia bela perusahaan ini, dia bela keluarga ini, Ma.
Ya, tapi nggak ada gunanya juga kamu marah-marah kan, sayang.
Milonya nggak ada kok di sini.
Mama pegang ya kata-kata aku.
kalau dia berpikir
Kalau sampai Milo menikah sama Julie,
Kita semua juga bakal dijual.
Kalau sampai Juli minta.
Juli, ini kita mau ke mana sih?
Udah, kamu santai aja dulu di sini ya.
Lupain masalah kantor.
Dan juga masalah akuisisi.
Itu kenapa, Pak?
Kok kamar Bapak kayak bekas kebakar gitu?
Kamu masih ingat punya bapak, Jul?
Pak, kok Bapak jadi marah-marah?
Dan Bapak belum jelasin ke aku, itu kenapa, Pak?
Udah, itu nggak penting.
Kamu nanyanya telat.
Kalau Juli punya salah, Juli minta maaf ya.
Tapi Bapak jangan marah-marah lagi dong.
Belum menikah aja kamu udah nyuekin Bapak.
Apalagi kalau udah nikah.
Jangan-jangan Bapak sakit.
Kamu udah gak peduli lagi.
ah asli ya bapak
Seorang anak kalau memang sayang akan memperhatikan bapaknya.
Bukannya dicuekin terus.
Kalau begini terus,
Kamu mendingan gak usah nikah, Jul.